Tasya, sekarang Tasya istirahat ya.
Nenek mau pulang dulu ya.
Saya pulang dulu ya, Mbak Meli.
Iya Bu, makasih banyak udah masukin Tasya.
Aku pulang dulu ya.
Sampai ketemu lagi ya.
Pokoknya kamu kalau kerja itu harus sampai tuntas.
Aku gak mau tahu gimana pun caranya.
Kamu harus lanjutin.
Usaha kamu untuk menyingkirkan Tasya.
Kalau perlu singkirin dia jauh-jauh dari apartemen aku.
Dan aku harap kali ini kamu gak akan gagal.
Gue belum selesai ngomong.
Sekarang dia yang susah dihubungin.
Aduh, gimana ini ya?
Gue harus cari cara supaya bisa nyulik tuh anak lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.

Tuh anak kan pasti dibawa ke rumah sakit.
Dia ditangkap daerah sini.
Rumah sakit yang deket itu.
Rumah Sakit Asih.
Apa gua culik aja itu anak di sana?
Sekarang salahnya Tante Meli di mana?
Tadi Tante Meli kan ketemu sama Nyonya.
Tapi malah marah-marah.
Saya mau di sana, mau di sini.
Itu kan bukan urusan kamu.
Gak jelas banget.
Udah gitu ngomongnya tau gak?
Untung Tante Meli tuh cepet-cepet pergi dari situ.
Tante Meli udah dikunyah.
Tante Gisel tuh emang serem.
Tapi kalau misalnya diceritain sama Tante Meli.
Kenapa jadi gak serem ya?
Loh, kamu sih tadi nggak ngeliat kejadian langsungnya.
Iya juga ya.
Oma kok balik lagi ke sini, Oma?
Oma datang ke sini sengaja mau jemput kamu.
Malah aku seneng ada dia.
Kamu itu harus istirahat.
Supaya cepet sembuh.
Kalau Tasya sembuh.
Nenek pasti beliin apa aja yang Tasya mau.
Kok Oma gak pernah gitu ya sama aku?
Aku mau boneka panda.
Penting kamu harus sembuh dulu.
Nenek mau kan beliin dua boneka?
Soalnya satunya aku mau ngasih ke Aura.
Biar kita ada boneka samaan.
Bonekanya udah banyak sekali di rumah.
Kan dibeliin sama papanya.
Cuma mau beliin buat Tasya.
Supaya Tasya cepat sembuh.
Tasya mau nenek ajak jalan-jalan.
Atau ke pantai.
Tapi kalau kita jalan-jalan sama Aura juga kan?
Kok Bu Ajeng cuek banget sih sama Aura?
Beda banget ke Tasya.
Kalau ke Tasya aku sayang banget.
Nenek mau pulang dulu ya.
Saya pulang dulu ya, Mbak Meli.
Makasih banyak udah masukin Tasya.
Aku pulang dulu ya.
Sampai ketemu lagi ya.
Kita sepertinya pernah ketemu di hotel.
Mau ketemu siapa di sini?
Kita sepertinya pernah ketemu di hotel.
Mau ketemu siapa di sini?
Kenapa saya merasa kalau dia ini mirip sama Nisa ya?
Tapi dia namanya Gisel.
Kamu seperti orang yang pernah saya
Kenal.
Aku pulang dulu ya.
Hati-hati di jalan ya.
Saya mau masuk.
Oma.

Aku
cuma perang tuju
Aku.
tapi saya jangan peduli
Ampunilah hamba, ya Allah.
Ampunilah dosa hamba.
Hamba yang sudah lalai.
Dalam menjaga anak hamba.